Saling dorong antara para penjemput ini terjadi saat ratusan anggota jemaah haji.
Tiba di kantor Kementerian Agama di kawasan Tiga Raksa.
Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa dini hari.
Sejumlah penjemput bahkan nekat menerobos masuk kantor Kementerian Agama.
Agar dapat segera bertemu dengan keluarganya.
Suasana dapat kembali tertib usai petugas turun tangan meminta warga agar tidak saling dorong.
Sementara itu dari data.
Siskohat Panitia Penyelenggara Ibadah Haji Debarkasi Surabaya.
Anggota jemaah haji meninggal dunia di Tanah Suci Mekah.
Di antaranya berasal dari Jawa Timur, sedangkan satu lagi dari Bali.
Meski di bawah usia 60 tahun, suhu panas mencapai 42 derajat.
Serta riwayat penyakit bawaan seperti jantung dan darah tinggi.
Menjadi salah satu faktor penyebab meninggalnya jemaah haji tersebut.
PPIH Debarkasi Surabaya menjamin semua hak-hak jemaah haji.
Serta barang-barang milik mereka yang meninggal dunia diberikan kepada pihak keluarga.
Termasuk sertifikat haji.
Serta asuransi kematian sebesar 38 juta.
Dan sisa living cost jemaah haji.
Sebelumnya pada Minggu pagi, Hasan Nafi bin Yahya Fakih.
Salah seorang anggota jemaah haji kloter 1 debarkasi Surabaya.
Asal Kabupaten Tuban yang sempat mengalami kaki melepuh di Madinah.
Telah tiba di tanah air.
Telapak kaki Hasan melepuh usai berjalan keluar dari Raudah.
Usai berjalan keluar dari Raudah Masjid Nabawi di Madinah,
Tanpa mengenakan alas kaki.
Saat itu, suhu udara di Madinah mencapai sekitar 43 derajat.
Celcius. Selama sekitar 2 minggu beribadah di Tanah Suci,
Hasan didorong menggunakan kursi roda.
Dan dibantu untuk berjalan oleh anggota jemaah haji yang lain.
Istri dan ketua regunya. Alhamdulillah, alhamdulillah sudah sangat maksimal. Beliau bisa berjalan sendiri, mulai dari lempar jumroh segala macam bisa jalan sendiri. Padahal kalau
Lama itu udah wis kita pikir enggak bisa ini, ternyata bisa. Ya karena Allah, cuma karena. Meskipun sempat mengalami kendala,
Namun Hasan dapat menyelesaikan rangkaian ibadah haji.
Dan kini ia sudah bisa kembali berjalan normal.
Meski kakinya masih dibalut perban.
Tim Liputan CNN Indonesia.